Kan pemerintah selama ini menyatakan bansos itu tidak pernah dipolitisasi dan selalu menyesuaikan dengan kebutuhan masyarakat.
Tapi kemudian ada rekomendasi dari KPK dan.
Dirjen Kemendagri menyatakan akan mengeluarkan himbauan untuk menyetop bansos 2 sampai 3 bulan sebelum pilkada. Kalau respon Bapak seperti apa?
Seperti yang sudah disampaikan berkali-kali bahwa bansos itu melalui sebuah proses panjang.
Ya, bukan ujuk-ujuk gitu.
Ada karena ini penggunaan anggaran APBN, jadi ada prosesnya.
Jadi intinya bansos itu dijalankan sesuai dengan mekanisme.
Hanya memang ada berbagai komentar, mungkin momentumnya yang tidak tepat karena berkaitan dengan pemilu.
Tetapi kita juga harus.
Membangun awareness ya bahwa situasi yang dihadapi oleh masyarakat Indonesia dalam kurun waktu yang hampir bersamaan itu memerlukan bantuan.
Jadi ini mesti berpikirnya harus berpikir yang lebih komprehensif.
Bukan hanya melihat dari sisi politiknya, tapi bagaimana tugas negara itu dua.
Satu berkaitan dengan kesejahteraan.
Yang kedua berkaitan dengan keamanan.
Masyarakat perlu mendapatkan bantuan, maka tidak melihat momentumnya seperti apa.
Contoh, kok lagi banjir, pas momentumnya momentum politik.
Apa menunggu dulu ini bantuan? Entar dulu nunggu.
Ini lagi momentumnya politik.
Padahal masyarakat kita lagi kebanjiran perlu bantuan. Ayo.
Ya, oke. Pak, soal yang lagi hangat.
Pasca rekapitulasi itu apa, suasana politik itu mulai mencair, Pak. Nah, baru ini kan.